Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Satuan Kerja Khusus Pelaksana Kegiatan Hulu Minyak dan Gas Bumi (SKK Migas).
Kembali mengumumkan ditemukannya cadangan gas baru.
Cadangan gas ini berlokasi di Cepu, Jawa Tengah.
Dilansir dari detik.com, cadangan gas baru ini ditemukan kontraktor kontrak kerjasama.
Atau KKS Pertamina EP Regional 4 Zona 11.
Cadangan gas ditemukan setelah Pertamina EP melakukan pengembangan pengeboran sumur.
Eksplorasi Kolibri 001 di selatan wilayah kerja onshore Cepu, Jawa Tengah.
Pengeboran sumur eksplorasi ini memiliki objektif utama di batu gamping formasi Kujung.
Plt Kepala Divisi Program dan Komunikasi SKK Migas Muhammad Kemal mengatakan,
SKK Migas dan Pertamina EP pada saat ini masih melakukan evaluasi.
Dan tes untuk mengetahui nilai kandungan.
Bergegas dari lokasi ini.